Termasuk juga SDM kru KA yang nantinya akan melayani seluruh pengguna jasa.
Nah, sejumlah kesiapan itu jadi sudah bisa kita lihat melalui uji coba yang berlangsung sejak tanggal 15 September lalu.
Di mana semuanya berjalan dengan lancar.
Jadi uji coba ini juga merupakan bagian dari contoh kesiapan yang dilakukan oleh KCIC.
Masyarakat bisa melihat langsung seperti apa kesiapan KCIC untuk saat ini.
Baik dari sisi layanan di perjalanan KA, di stasiun, fasilitasnya, dan juga termasuk petugasnya.
Jadi kalau bicara mengenai siap, ya kita dari KCIC sendiri untuk mengoperasikan relasi Jakarta-Bandung untuk KA Cepat, kita sudah siap.